Menteri Sekretaris Negara menolak berkomentar apakah Archandra Thar akan kembali menjadi Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral setelah status WNI-nya batal dicabut.
Bekas Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral itu tetap menjadi WNI setelah resmi melepas kewarganegaraan Amerika Serikat.
Pratikno juga membantah dirinya masuk tim penyeleksi kabinet.
Sejauh yang keterangan yang kami terima adalah karena beliau sudah benar-benar confirm kehilangan kewarganegaraan Amerikanya.
Dan juga dia sudah kehilangan warga negara Indonesianya, kita menggunakan perlindungan bahwa tidak boleh ada seseorang yang tanpa kewarganegaraan.
Itu kewenangannya Pak Menkumham untuk memberikan.
Jadi itu yang keterangan yang kami terima.
Kabarnya akan masuk kembali ke istana menjabat di posisi SDM kembali.
Oh, nggak tahu saya tidak tahu kalau itu ya, saya tidak tahu. Saya no comment lah, saya nggak tahu juga. Nanti kita tunggulah.
Mantan Menteri ESDM Archandra Tahar sudah dikukuhkan kembali menjadi warga negara Indonesia oleh pemerintah.
Muncul kemudian isu bahwa Archandra akan kembali.
Menjabat Menteri ESDM atau paling tidak diangkat kembali menjadi menteri.
Benarkah demikian? Kami ajak Anda untuk melihat respon istana atas isu ini bersama koresponden Teddy Zuhari yang melaporkan langsung dari istana.
Selamat malam, Teddy.
Bisa Anda jelaskan apa respon istana, karena kita semua di sini mendengar, masyarakat mendengar ketika status kewarganegaraan Indonesia Archandra sudah dikembalikan.
Atau disahkan kembali oleh Menteri Hukum dan HAM, lalu terbesit isu wacana bahwa.
Archandra ini akan diangkat kembali menjadi menteri dalam kabinet Jokowi.
Selamat malam, Indra.
Ketika informasi bahwa kemarin Menkumham telah melakukan pembahasan bersama pihak Komisi 3 DPR.
Dan memberikan status atau peneguhan kembali warga negara Indonesia kepada Archandra Thar.
Eskalasi berita mengenai Archandra kembali meningkat setelah dia dilengserkan.
Dari posisinya sebagai Menteri SDM pertengahan Agustus lalu.
Dan respon kemudian banyak yang menyebut belakangan ini.
Apakah ada kemungkinan Archandra akan kembali duduk di Kabinet Kerja Jokowi?
Dan saya cuma mencoba konfirmasi kepada pihak istana.
Tadi sore mendapatkan kesempatan untuk meminta tanggapan dari Mensesneg Pratikno.
Tapi Pratikno tidak memberikan tanggapannya secara jelas, tidak.
Jawaban secara rinci mengenai hal itu.
Dia malah menyatakan no comment.
Tapi Indra, yang paling baru mengenai Archandra ini adalah
Tadi sore di Laos, di mana Presiden Joko Widodo hadir untuk KTT di sana.
Jokowi mengatakan bahwa besok pagi.
Terkait masalah pemberian kembali status kewarganegaraan Archandra.
Presiden akan memanggil Archandra untuk datang ke Istana Negara bertemu Presiden.
Presiden juga tidak merinci.
Lebih jelas lagi apa yang akan dibahas bersama Archandra.
Hanya sedikit yang disampaikan Presiden tadi sore.
Bahwa dia ingin mendengar langsung mengenai proses pemberian status warga negara Indonesia kembali ke Archandra.
Dan juga tadi saya sempat menanyakan kepada Pratikno.
Apakah kemudian kalau dia tidak duduk di kabinet kerja?
Apakah masih dalam lingkaran Istana Negara?
Misalnya di Watimpres mungkin.
Dengan tegas Pratikno mengatakan.
Tidak, tidak ke sana.
Apakah mungkin masuk ke jajaran staf ahli presiden?
Karena staf ahli presiden ini bisa memberikan dalam tanda kutip bisikan langsung.
Dan Pratikno menyatakan bahwa tidak.
Dia tidak mengetahui masalah itu.
Dan tidak ada pembicaraan mengenai hal tersebut.
Baik, kalau kita lihat juga ketika status warga negara Indonesia Archandra ini diteguhkan kembali oleh
Menteri Hukum dan HAM. Masyarakat di luar menangkap.
Mengapa pemerintah begitu ngotot?
Begitu berupaya ekstra untuk mengembalikan atau meneguhkan kembali status warga negara Archandra ini.
Apa jawaban dari pihak istana terkait dengan hal ini, Teddy?
Secara spesifik tidak ada yang ditanggapan tersebut yang diberikan oleh pihak istana.
Tapi kalau kita melihat.
Bahwa memang terkesan ada bahwa ada hal ekstra yang diberikan oleh pemerintah.
Untuk memberikan hak kewarganegaraan kepada Archandra Thar.
Setelah dicopot dari jabatannya sebagai Menteri ESDM.
Kemudian pemerintah dalam hal ini Kemenkumham.
Menguruskan berkas-berkas untuk keperluan mendapatkan kembali hak statusnya sebagai warga negara Indonesia.
Dan kemarin juga Yasona Lauli mengatakan bahwa.
Pihaknya sudah berkoordinasi langsung dengan pihak Kedutaan Besar Amerika Serikat di Indonesia.
Meng cross check lebih jauh lagi betul-betul statusnya.
Apakah statusnya sebagai warga negara Amerika sudah dicabut?
Dan sudah mendapatkan kepastian dari pihak kedubes.
Maka kemarin akhirnya diputuskan.
Disampaikan ke publik bahwa status Archandra sudah dikembalikan sebagai warga negara Indonesia resmi per 1 September.
Dan kalau kita melihat juga, Indra,
Karena dicopotnya Archandra sebagai Menteri ESDM.
Pada saat itu karena status dwi kewarganegaraan.
Sebenarnya kalau kita melihat flashback ke belakang,
Penyusunan nama-nama menteri yang di reshuffle pada jilid kedua ini.
Disiapkan berbulan-bulan pada awal akhir tahun 2015.
Ketika PAN menyatakan bergabung mendukung pemerintah.
Di situ muncul pertama kali.
Isu akan segera terjadi.
Tapi ditunggu kemudian.
Ditunggu baru terjadi sekitar akhir Juli.
Terjadi akhir Juli tadi.
Pembongkaran Kabinet Kerja Jokowi.
Dan lama ditunggu.
Tapi ternyata yang salah adalah hal yang paling esensial.
Salah satu syarat utamanya itu.
Yaitu adalah warga negara Indonesia.
Baik, Teddy, kita terlepas dari soal Archandra.
Yang fakta yang ada sekarang adalah.
Menteri ESDM yang definitif kosong.
Sekarang hanya dijabat oleh PLT.
Yaitu Menko-nya, Menko Kemaritiman.
Dan Menko Kemaritiman dalam beberapa waktu lalu.
Sudah mengatakan akan segera.
Nanti presiden melantik menteri baru begitu.
Nah, bagaimana terkait dengan kekosongan?
Adakah figur lain yang mungkin juga Anda dengar istana?
Sudah disiapkan juga untuk mengisi kekosongan dari Menteri SDM ini?
Ataukah memang ya Archandra itu yang ditunggu?
Nama pasti yang beredar itu tidak ada di lingkaran dalam istana yang saya dapatkan.
Dari pejabat-pejabat di lingkungan istana.
Tidak ada yang memberikan jawaban langsung.
Mengenai apakah sudah disiapkan nama-nama.
Tapi memang betul bahwa Luhut Binsar Panjaitan.
Beberapa waktu lalu di berbagai kesempatan.
2 hari lalu bahkan.
Mengatakan bahwa dirinya yakin bahwa Presiden Joko Widodo sudah menyiapkan satu nama.
Dan akan dalam waktu dekat ini.
Dilantik untuk menduduki posisi sebagai Menteri SDM.
Ada spekulasi yang berkembang belakangan, Indra.
Ketika juga kita tahu bersama bahwa.
Calon kepala BIN yang baru juga sudah disiapkan.
Ada yang mengatakan mungkin.
Orang yang akan menjabat di situ.
Akan dilantik bersamaan dengan pelantikan.
Tapi sekali lagi.
Tidak ada informasi resmi mengenai masalah ini.
Kapan tepatnya dilantik?